Setelah 2 tahun pandemi, pelonggaran pun diberikan pada acara yang menimbulkan kerumunan.
Mulai dari pertandingan olahraga hingga konser musik.
Seakan ingin merayakan kebebasan, euforia orang untuk berkerumunan pun muncul.
Namun sayangnya dalam sebulan terakhir tragedi dalam kerumunan terjadi.
Tidak hanya di Indonesia, tapi negara lain.
Di antara kerumunan yang menimbulkan banyak korban jiwa adalah tragedi Kanjuruhan dan tragedi Itaewon Korea.
Selain itu, ada sejumlah konser musik yang terpaksa dihentikan polisi karena ricuh.
Sabtu 29 Oktober, kericuan terjadi di konser bertema Berdendang Bergoyang di Gedung Istora Senayan, Jakarta.
Diduga penonton melebihi kapasitas tempat acara sehingga aksi saling dorong terjadi.
Melihat kondisi membahayakan, saat itu polisi menghentikan konser yang berlangsung.
Sepekan kemudian, hal serupa juga terjadi pada konser boyband NCT 127 di ICE BSD Tangerang pada Jumat 4 November.
Orang dilaporkan pingsan dan polisi juga terpaksa menyetop konser.
Euforia masyarakat untuk berkumpul.
Di sebuah acara sudah sepatutnya diprediksi pihak yang terlibat dalam acara itu sendiri.
Mulai dari panitia, polisi, hingga penonton.
Ketua Bidang Program Asosiasi Promotor Musik Indonesia Dewi Gontha menjelaskan.
Pihak penyelenggara sebuah konser musik wajib mempersiapkan keamanan acara sebaik mungkin.
Mulai dari penghitungan kapasitas, penggunaan sistem tiket secara digital,
Penyediaan tim medis yang memadai.
Hingga pertimbangan pintu masuk dan keluar yang terus diumumkan secara berkala kepada penonton.
Yang pertama harus kita hitung adalah kapasitas berdasarkan lahan yang kita pergunakan.
Itu ada perhitungannya.
Setelah kita menghitung, maka kita mengeluarkan jumlah tiket.
Ataupun undangan untuk memberikan akses masuk dan keluar.
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan,
Melihat banyaknya musibah akibat kerumunan.
Pelaksanaan konser kini harus semakin mempertebal segi keamanan.
Tidak hanya sekedar mencari keuntungan tiket.
Dan para event organizer ini harus bersatu padu.
Memastikan bahwa kita tidak melanggar SOP yang sudah kita sepakati.
Jangan saja hanya melihat dari aspek revenue-nya atau pendapatan omsetnya, tapi
Selain penyelenggara maupun polisi yang memastikan keamanan,
Para penonton juga wajib melakukan pencegahan.
Di antaranya tidak memaksakan diri tetap berada di kerumunan jika kondisinya mulai tidak kondusif.
Nah, saat sedang menonton konser seperti ini,
Penting bagi kita untuk dapat membaca situasi kerumunan.
Jika sudah dirasa mulai tidak kondusif dan juga berhimpit-himpitan, berdesak-desakan,
Maka kita harus segera menyelamatkan diri ke tempat yang lebih aman.
Dan yang paling penting yaitu mengingat pintu masuk dan juga pintu keluar.
Agar nantinya jika terjadi situasi darurat dapat segera mengevakuasikan diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Damai yang berdamai.